Sama dia. Ayo. Ya udah, ayo Gop. Ayo Gop, Gop, ayo Gop, cepet Gop. Ya. Bang Sabil. Ada-ada saja.
Aku bahagia sekali bisa membonceng Bang Zamil.
Iya, buruan jalan nih, Kop.
Bang Samil, ini adalah hari yang paling bersejarah buat aku, Bang Samil.
Gob, agak cepetan dikit, Gob.
Bang Samil, nanti Bang Samil, kalau aku sudah menikah dengan Dek Nabila.
Aku akan cerita sama anak cucuku, Bang Samir.
Gob, ente bisa buruan gak, Gob? Jangan sampai kita diduluin sama si Rambo.
Bang Samir, ini sudah kencang, Bang.
Lagi pula aku bisa.
Cepetan. Kop, kalau ente masih ngomong, aneh turun di sini nih.
Jangan, Bang, nanti Bang Samuel terjatuh.
Kalau Bang Samil kenapa-napa, nanti Nabila bisa marah, Bang.
Udah cepetan, buruan.
Bang Samil tenang saja. Adik kau ini tahu jalan pintas, Bang.
Ya udah lewat jalan pintas cepetan.
Kejadian hari ini, Bang, akan aku catat dalam buku harianku, Bang.
Abang mau ngajak Neng makan di Bakmi Aweng.
Asyik, Neng suka bakmi Aweng.
Lah, abang kan belum pernah ngajak Neng makan bakmi Aweng.
Belum, Neng sok tahu cubit.
Nih. Pokoknya makan di mana aja asal sama abang, Neng senang.
Ya, jalan udah lapar.
Gue belum makan dari pagi.
Yaudah kalau kayak gitu gimana kalau kita makan di luar aja yuk?
Sebentar. Tapi dompetku di kamar, nggak usah dibawa ya.
Apaan sih ente?
Kenapa berhenti, Bang?
Telat kita tuh lihat Rambo udah nyampe duluan.